Pengamat penerbangan Alvin Lee mengatakan ada ketidakwajaran dalam penerbangan maskapai Lion Air rute Jakarta Pangkal Pinang yang jatuh di perairan Tanjung Karawang pada Senin pagi.
Berdasarkan grafik penerbangan pesawat, Alvin melihat ada ketidaksesuaian kecepatan dengan pergerakan naik turun pesawat ketika sedang terbang.
Berikut cuplikan pernyataan Alvin Lee bersama rekan kami Tiffany Raitama.
Saya melihat grafik kecepatan pesawat dan pergerakan naik turunnya pesawat itu agak di luar kewajaran.
Pesawat ini kecepatannya naik, tapi justru dia turun. Kemudian ada mendaki cukup tajam, kemudian rata, kemudian turun lagi.
Ini ada apa sebetulnya?
Sebab kondisi cuaca kalau turbulensi juga nggak sampai segitunya.
Pesawat ini pilot juga sudah sempat menyatakan minta izin kembali ke bandara asal.
Itu artinya apa?
Return to base adalah pilot minta izin untuk kembali ke bandara asal.
Itu terjadi pada saat pilot mengalami operasi yang tidak normal.
Ada misalnya operasi yang tidak normal teknis, rodanya nggak mau masuk.
Atau tekanan udara di kabin tidak normal.
Atau ada masalah hidrolis, ada masalah kelistrikan dan sebagainya.
Tapi pilot merasa masih dapat mengendalikan pesawat sehingga permintaan izinnya adalah untuk kembali ke bandara asal.
Tapi kalau kondisinya sudah dalam kondisi yang gawat, tentunya bukan lagi RTB, tapi sudah declare emergency.
Nah, kita perlu cek juga.
Dengan Airnav, apakah requestnya adalah RTB, return to base, atau dia sudah declare emergency.